Perdebatan tentang naik atau turunnya kualitas demokrasi Indonesia terus mewarnai ruang publik.
Bahkan pemilihan anggota kabinet lalu memunculkan syakwasangka terjadinya praktik politik oligarki yang merusak demokrasi.
Di sisi lain, persoalan kebebasan juga menjadi sorotan.
Namun pihak istana menjamin bahwa Presiden Jokowi sudah membuktikan komitmennya menegakkan demokrasi.
Jokowi waktu susun kabinet kan bukan sekedar lihat mana profesional mana partai.
Dia juga mesti konsultasi diam-diam dengan yang disebut oligarki di belakang layar.
Yang punya kepentingan dengan apa kebijakan di depan yang bisa menguntungkan dia.
Bagaimana papers, papers, hak tanah segala macam bisa diamankan lagi 5 tahun ke depan kan?
Kan bagian itu yang enggak, yang seolah tersihir tuh.
Tapi satu poin yang saya mau katakan bahwa setelah seluruh analisis diberikan.
Pertanyaan terakhir adalah apakah kabinet itu membatalkan
Demokrasi atau memperkuat demokrasi.
Saya mau katakan membatalkan demokrasi karena akhirnya nggak ada oposisi.
Jadi itu bahayanya tuh. Oke, apakah
Kita bicara tentang konsep oligarki, oligarki itu pasangannya versusnya adalah demokrasi.
Kita memilih sistem pemerintahannya lah presidensil.
Itu sebabnya presiden mengangkat 7 orang. Ada Pak Pratikno, ada Pak Muldoko, ada Ibu Retno, ada Bung Alex.
Dan beberapa lagi yang lain 7 orang.
Untuk membantu dan mendeteksi orang-orang yang telah beliau canangkan terkait dengan profil yang mereka miliki.
Bung, jangankan menteri, saya saja yang mantan, ini sekarang ini mantan.
Mantan tenaga ahli utama kantor staf presiden untuk masuk di kantor itu 14 bulan, Pak.
Saya diteliti dari mana, siapa ayahnya, siapa ibunya.
Karena yang dipikirkan.
Adalah masa depan bangsa dan negara.
Jadi tidak ada racun oligarki, tidak ada racun otoritarianisme dalam itu, Bung Rocky. Bisa.
Masuk akal nggak penjelasannya?
Gini ya, saya terangkan ya, saudara.
Oligarki itu tentu nggak ingin di fit and proper test.
Justru oligarki yang menitipkan pertanyaan pada presiden.
Kan nggak mungkin orang tunjuk oligarki itu kan.
Itu kan sesuatu yang ya itu.
Biasa ada di dalam setiap sistem pemerintahan.
Ada yang terang-terangan, ada yang diem-diem.
Tapi di kita isu itu memperlihatkan bahwa.
Presiden sebetulnya kirim pesan pada oligarki, setuju nggak kalau ini diangkat?
Ya ada messengernya, tentu ada kegiatan di bawah meja yang nggak bisa orang terangkan.
Tapi kalau disebut pesimisme, lo pesimisme itu bagus.
Itu pesimis itu bukan soal.
Pesimisme itu adalah kalkulasi terhadap keadaan itu.
Nah, ini saudara Ngabalin nih.
Belajar di berbagai negara, Mesir, Perancis.
Itu hidup dengan pesimisme.
Itu dasar dari demokrasi Prancis.
Karena pesimisme, maka dia bisa batalkan.
Kalau dipakai dalam top benar.
Tapi dalam konsep sistem ketatanegaraan tidak benar.
Iya, saya membaca analisis yang dibuat oleh orang netral.
Akademisi Australia segala macam itu.
Buat menerangkan soal oligarki ini.
Tapi kan mau dibantah sama Tuan Brother Ngabalin kan.
Karena dia menganggap.
Dia sangat dekat dengan telinga presiden itu.
Jangankan dekat dengan daun telinga presiden.
Melewati daun pintu kamar presiden aja.
Dia ditahan sama Paspampres.
Itu kurang bisa dipercaya nih. Ini antara.
Ini berita hoax dan faktanya tidak nyambung.
Saya lihat gambarnya aja.
Tapi nanti saya jelaskan.
Sekarang saya mau terangkan itu.
Indeks demokrasi kita turun terus itu. Kenapa?
Karena parameternya pertama.
Bukan karena Pak Jokowi menghasilkan demokrasi, salah.
Pak Jokowi masuk dalam sistem yang udah demokratis gitu.
Jadi jangan ditanya apa yang dilakukan Jokowi untuk meningkatkan demokrasi.
Yang akan orang ukur apa yang menyebabkan indeks demokrasi turun.
Di masa pemerintahan Jokowi itu.
Seluruh parameter dunia, demokrasi kita turun terus.
Jadi Jokowi memerosotkan demokrasi.
Nah ini juga indeksnya taruhan sama saya.
Ini bulan Desember ini hari hak asasi manusia.
Lihat ya, itu indeks demokrasi pasti turun.
Yang sering dicarikan pembenaran adalah.
Ini demi kebangsaan itu.
Supaya bangsa ini nggak pecah.
Semua mesti masuk di dalam kekuasaan.
Komposisi ini menginjeksi kualitas demokrasi kita atau?
Itu teori yang keliru.
Seluruh demokrasi yang berantakan itu justru karena nggak ada oposisi itu.
Rusia berantakan, negara komunis berantakan, karena semua ada dalam kekuasaan.
Jadi kacau sekali cara berpikirnya.
Demi keutuhan bangsa, semua berkoalisi di kekuasaan.
Lo bangsa itu jadi utuh kalau ada yang mengawasi kekuasaan.
Itu logika dari demokrasi.
Demokrasi dibuat untuk itu.
Itu terjadi sekarang atau tidak, Bu Rocky?
Sekarang nggak terjadi kan?
Kalau ada crack di dalam kekuasaan.
Mesti ada pikiran alternatif untuk nambal crack itu.
Orang yang di dalam nggak tahu bahwa itu crack.
Anda kalau di dalam.
Audit paling bagus audit eksternal, bukan audit internal.
Kan dibilang nanti kan nggak mungkin presiden mengkhianati rakyatnya.
Sejarah politik itu adalah pengkhianatan kekuasaan terhadap rakyat.
Karena itu ada teori pembagian kekuasaan tuh.
Jadi kacau pikiran semacam itu.
Ini lagi-lagi tentu untuk kepentingan masa depan generasi.
Ini lagi-lagi untuk kepentingan generasi.
Pak, Bapak ingat bahwa Undang-Undang Dasar itu menjelaskan tentang kebebasan orang berpendapat.
Undang-Undang Dasar 1945 pasal 28 huruf E.
Barusan kebebasan berpendapat saya dibatalin di Palembang. Turun lagi.
Turun lagi, turun lagi.
Adalah Undang-Undang Nomor 9.
Tata cara tentang orang menyampaikan pendapat.
Saya mau katakan bahwa di negara mana sebebas seperti Republik Indonesia ini.
Orang dicacimaki, orang dibully, orang dihujat, pencemaran nama baik.
Segala macam dilakukan di negeri ini.
Ada satu majalah hebat di republik ini.
Membuat hidung, bayangan hidung Jokowi itu seperti hidung Pinocchio.
Tahu nggak itu?
Apa yang hendak dilakukan?
Saya bilang, Pak, ini kalau pada zaman Soeharto selesai Anda kawan.
Tapi baru ada zaman Joko Widodo.
Itulah saya bilang begini.
Jokowi datang setelah Indonesia demokrasi. Ini ngaco.
Itu sebabnya saya katakan.
Itu sebabnya saya katakan.
Semua kejahatan kalian dalam nyinyir.
Semua kejahatan kalian dalam membuli orang.
Semua kejahatan kalian dalam mencemarkan nama baik orang.
Itu sampai kepada pribadi Joko Widodo.
Dia telah memberikan maaf kepada Anda semua.
Contoh apa yang dimaksudkan?
Tadi Rocky Gerung Anda bicara saya dengar.
Dan Bang Rizal bicara saya dengar.
Pakailah tunjuk cara demokrasi yang bagus kepada mereka.
Mereka sedang menonton kita.
Pola dan sistem demokrasi itulah yang dia lakukan.
Saya bukan siapa-siapa.
Saya bukan anak jenderal.
Saya bukan seorang pengusaha.
Saya bukan anak seorang pengusaha hebat.
Bukan seorang anak pejabat.
Karena itulah saya sudah biasa dibully.
intinya tentang demokrasi tentang penyusuran kami
Apa yang saya mau katakan Budi?
Itulah konsep yang sekarang ditunjukkan tentang kultur seperti apa.
Demokrasi yang terbuka dan telanjang itu.
Maka dari sinilah saya mau katakan bahwa.
Kenapa sih kita tidak bisa memberikan satu contoh peradaban yang bagus dalam orang berbangsa dan bernegara?
Baru 2 hari, Pak.
Kabinet ini dilantik.
Belum ada apa-apa, Pak.
Kalau 3 bulan, 6 bulan, 100 hari.
Anda boleh memberikan penilaian apa saja. Sebelum Bang Rizal.
saya kasih maka bukratus sebelum bang rizal
jangan juga begitu
Sekarang saya terangin. Gitu.
Baru 2 hari.
Bukan 2 hari.
5 kali 360 hari plus 2 hari itu.
5 tahun kali 360 hari.
Selama itu kita melihat demokrasi menurun.
Baru zaman Jokowi kebebasan akademis itu hilang.
karena rocky yang datang makanya betul